Masuk kekuatan memberantas korupsi. Kini masalah Capim KPK tengah diuji dan juga disoroti. Apakah benar mereka kurang kompetensi, tengah diintervensi, atau justru mereka lah pansel dan calon yang memang sudah teruji? Kami akan hadir.
Hadirkan ulasan mendalamnya malam hari ini. Bersama dengan saya Reinhard Sirait, kami akan hadirkan informasi dan juga pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam layar demokrasi.
Komisi Hukum DPR memastikan tidak akan mengistimewakan calon pimpinan KPK yang berasal dari institusi tertentu.
Komisi 3 menegaskan akan melakukan tes uji kelayakan dan juga kepatutan atas capim KPK secara terbuka dan profesional.
Wakil Ketua Komisi Hukum Herman Heri menilai kinerja panitia seleksi dalam merekrut capim KPK sudah profesional dan sesuai dengan aturan.
Menurut Herman, Komisi 3 tidak bisa mengintervensi kinerja pansel karena merupakan ranah eksekutif.
Namun Herman memastikan seluruh Komisi 3 akan menggunakan hak politiknya untuk memilih 5 komisioner KPK yang terbaik.
Menurutnya, fit and proper test akan dilakukan terbuka sehingga semua bisa mengawasi.
Seluruh. Proses yang dikerjakan oleh pansel hari ini sampai menghasilkan 20 nama, menurut kami proses yang profesional dan proper. Bahwa ada pihak yang mencurigai ada institusi tertentu dan
Siapa yang diistimewakan itu hak orang. Tetapi saya memberikan jaminan bahwa
Sebagai DPR kami akan lakukan fit and proper test secara profesional. Oke. Oke? Jadi tidak akan ada keistimewaan terhadap Tidak ada, karena fit and proper test itu akan dilakukan secara terbuka.
Jadi tidak ada yang bisa bermain-main.
Semua berjalan sesuai cara yang profesional.
Kami tidak punya kewenangan dan tidak akan mengintervensi soal 10 nama siapa saja yang boleh diajukan dan tidak.
Kami akan menggunakan hak politik kami dalam fit and proper test.
Sementara pimpinan DPR berharap panitia seleksi meloloskan calon pimpinan KPK.
Berintegritas dan tidak memiliki catatan buruk.
DPR bisa saja menolak dan mengembalikan capim KPK yang dinilai tidak memenuhi kriteria.
Wakil Ketua DPR Fadli Zon berharap 10 calon pimpinan KPK yang namanya akan diserahkan kepada DPR.
Tidak memiliki agenda politik tertentu dan memiliki rekam jejak yang bersih.
Harusnya bisa balance, bisa objektif, bisa betul-betul objektif terhadap calon.
Dengan melihat kapasitas orangnya.
Uji publik bagi calon pimpinan KPK pada hari Selasa berlangsung bagi 7 calon.
Uji publik yang dihadiri 9 panitia seleksi dan juga 2 panelis ini pun menjadi ajang unjuk kemampuan.
Sekaligus ajang klarifikasi bagi sejumlah capim.
Inilah janji Irjen Pol Antam Novambar, salah satu calon pimpinan KPK saat mengikuti uji publik hari pertama di Sekretariat Negara.
Ya, uji publik memang menjadi ajang unjuk kemampuan dan kesempatan meyakinkan publik untuk layak dipilih.
Namun yang menarik, uji publik ini ternyata juga dipakai sebagai ajang klarifikasi.
Seperti saat Hamdi Muluk, anggota panitia seleksi mempertanyakan kebenaran rumor yang menyebut Irjen Pol Antam Novambar.
Dan sedang dan terus akan kami tingkatkan. Melakukan teror terhadap Direktur Penyidik KPK Endang Tarsa.
Saya mau jawab, 4 tahun atau 3 tahun saya bertahan, tidak pernah menjawab.
Saya bersiap untuk ini.
Saya tidak pernah meneror Endang Tarsa.
Saya sampaikan ya, ini kejadian sebenarnya.
Jawaban menggebu dari Antam Novambar memang banyak ditunggu masyarakat.
Karena angin menghembus kencang menguak dugaan teror ini.
Nampaknya tak hanya Antam Novambar yang memilih uji publik sebagai ajang klarifikasi.
Irjen Pol Firly Bahuri juga melakukan hal serupa.
Ia menampik adanya gratifikasi yang diduga dia terima.
Firli bahkan juga menyatakan tak ada masalah etik atas pertemuannya dengan Gubernur Nusa
Tenggara Barat saat itu.
Tuan Guru Bajang.
Saya memang betul menginap di Grand Legi.
Itu mulai tanggal 24 April sampai dengan 26 Juni.
Saya menginap di sana karena anak saya masih SD.
Dan istri saya juga harus mengawasi anak saya.
Sementara saya harus segera pindah ke Jakarta.
Selama saya di sana, selama kurang lebih hampir 2 bulan itu.
Saya masuk atau check in tanggal 24 April, Bu.
Itu istri saya membayar langsung 50 juta.
Dan dibungkus dengan amplop coklat.
Saya ada buktinya, Bu.
Dan sampai hari ini kalau nginep hotel, Pak, mohon maaf saya tidak pernah dibayari orang, Pak.
Kemarin saya juga jadi Kapolda di Sumatera Selatan, nginep 4 hari, saya bayar sendiri.
Dua calon pimpinan KPK tersebut mengundang polemik.
Beberapa pihak menganggap mereka tidak.
Layak memimpin KPK karena sejumlah dugaan pelanggaran etik dan menghambat pemberantasan korupsi.
Maria Sarjana, Fadli Julian, Jakarta.
Panitia seleksi calon pimpinan KPK mengumumkan 20 nama yang dinyatakan lulus profile assessment.
Pansel Capim KPK juga mengharapkan masukan tertulis dari masyarakat terhadap 20 nama yang diumumkan tersebut.
Masyarakat diminta ikut berpartisipasi dengan mengirimkan masukan ke website Kementerian Sekretariat Negara.
Setnek go id atau email panselkpk 2019.
Orang yang dinyatakan lolos akan menjalani seleksi tahap berikutnya.
Yakni tes kesehatan di hari Senin 26 Agustus.
Serta wawancara dan juga uji publik pada tanggal 27 hingga 29 Agustus 2000.
Adapun mereka dinyatakan lulus profile assessment berasal dari berbagai profesi.
Mulai dari komisioner KPK.
Anggota Polri, auditor BPK, advokat, hingga PNS Kementerian Keuangan.
Tetap kita sudah melakukan satu tes.
Satu tes di mana.
Yang bersangkutan itu harus punya independensi ketika di sana, gitu ya.
Independensi, dia meninggalkan semua kepentingan lembaga asalnya.
Kita yang cari kan seperti itu.
Mulai dari psikotes kemarin, kemudian profile assessment.
Kan mencari hal-hal seperti itu.
Ya, kita harapkan mereka di sana adalah mereka bekerja atas nama sebagai komisioner KPK.
Dan kita harus memberikan kepercayaan itu karena kita sudah melakukan suatu tahapan-tahapan yang sedemikian.
Ketatnya dan panjang kan.
Apa yang menjadi
Namun kritikan deras datang dari kelompok masyarakat sipil anti korupsi.
Terkait 20 nama calon pimpinan KPK yang dihasilkan pansel.
Menurut peneliti ICW,
Panitia seleksi tidak mempertimbangkan banyak hal negatif yang disorot publik.
Seperti rekam jejak dan pelaporan LHKPN.
Sementara panitia seleksi merasa bahwa LHKPN bisa dilakukan setelah resmi terpilih menjadi pimpinan KPK.
Lain hal dari itu yang tadi soal integritas.
Kita sebenarnya.
Sudah melihat 20 nama yang sudah diungkap oleh pansel pimpinan KPK hari ini.
Dan faktanya kita masih melihat ada beberapa nama yang mempunyai catatan di masa lalu.
Dan selain dari itu, yang poin pentingnya adalah.
Kita tidak melihat isu integritas menjadi poin utama saat pansel memulai seleksi pimpinan KPK.
Ya, misalnya salah beberapa figur yang tergabung dalam 20 nama pansel ini.
Ada yang diduga pernah melanggar kode etik di lembaga sebelumnya.
Selain dari itu.
Dalam beberapa pemberitaan.
Salah satu figur yang tergabung dalam 20 nama ini.
Ada juga yang diduga pernah melakukan intimidasi terhadap salah seorang pegawai KPK.
Lain hal dari itu yang tadi soal integritas.
LHKPN dan lain lain itu kita rasa tidak terlalu diakomodir.
pertanyaannya lebih jauh adalah
bagaimana sudah penelusuran yang dilakukan oleh pansel begitu

Lebih jauh adalah bagaimana sudah penelusuran yang dilakukan oleh pansel begitu. Kenapa sampai di 20 nama ini masih ada nama-nama yang mungkin
Seringkali koalisi masyarakat sipil ungkapkan di publik.
Apakah sudah di cross check kembali begitu?
Dan kita juga harus memahami bahwa pansel ini adalah bentukan dari Presiden Joko Widodo.
Apakah sebenarnya 20 nama ini presiden sudah sependapat begitu?
LHKPN itu bukan hanya urusannya orang yang akan menjadi capim KPK.
LHKPN juga urusannya para menteri, DPR.
Itu bahwa sering kali kita mendengar bahwa pejabat-pejabat dari ini.
Belum mendapatkan ke LHKPN.
Menteri setelah diangkat baru diberikan waktu sekian bulan untuk segera LHKPN.
Itu yang terjadi. Ya.
Dan saya dulu mengatakan LHKPN ini sanksinya apa?
Tapi tidak ada sampai sekarang.
Apakah tidak ada sanksi?
Apakah tidak ada sanksi, Bu? Terus tidak dipertimbangkan lebih jauh?
Pernah. Keras kok, tidak.
Kita sembarangan juga.
Dan ini berdasarkan pengalaman-pengalaman lalu juga seperti ini.
Apa yang membuat sebagian publik mengkritisi
Kinerja dan juga hasil pilihan pansel calon pimpinan KPK.
Apakah kritikannya relevan atau hanya fobia dengan orang-orang dan juga institusi tertentu?
Kami akan menjawabnya malam hari ini bersama dengan dua narasumber.
Sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Neta Espane, Ketua dari Presidium dari IPW.
Selamat malam Bang Neta.
Terima kasih sudah hadir malam hari.
Dan juga sudah ada Mas Muhammad Isnur, Koalisi Kawal Capim KPK.
Selamat malam, Mas Isnur.
Mas Isnur dan juga Bang Neta.
Sejak awal sebetulnya.
Pansel dan juga proses seleksi ini begitu menuai sorotan publik.
Apalagi mendekati setelah lolos profile assessment begitu.
Ini semakin disoroti lagi.
Pertanyaan mendasarnya sebetulnya adalah begini.
Apa sih sebetulnya dirasa tidak tepat dalam proses ini?
Terutama dari nama-nama yang dihasilkan, figur-figur ini.
Apakah kemudian orang orang yang datang dari institusi penegakan hukum
Dianggap tidak tepat atau tidak kompeten begitu sehingga masuk dalam nama nama yang lolos.
Atau sebetulnya Bang Neta, nama
Nama ataupun bentuk kritikan ini wajar atau sebetulnya tidak mendasar sama sekali?
Kita harus break terlebih dahulu.
Kita akan diskusikan lagi di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Anda kembali di layar demokrasi.
saya langsung ke mas isnur terlebih dahulu
Apa sih membuat kemudian hasil seleksi ini begitu menuai kritikan yang pedas begitu?
Terutama untuk nama nama tertentu ya.
Apa yang salah sebetulnya Mas Isnur?
Jadi sebenarnya kalau kita lihat jejak digital.
Itu kita kritisi itu bukan semata-mata capim yang 20 orang ini.
Sejak pertama kali penunjukan pansel, nama-nama pansel ini.
Kami sudah punya kekhawatiran yang sangat akan proses yang ke depannya ini seperti ini.
Ini sudah kami duga.
Khawatirannya ini tidak seperti sebelum-sebelumnya.
Di mana nama-nama yang diseleksi akan benar-benar berkualitas.
Punya integritas yang tinggi gitu.
Wah, ini nama-nama yang kok kira-kira tidak terlibat banyak dalam gerakan anti korupsi sebelumnya gitu. Maksud
Misalnya contoh masyarakat sipil yang masuk menjadi anggota pansel bukan.
Bukan sosok yang selama ini punya sepak terjang yang kuat dalam isu anti korupsi.
Kalau pilihannya bagaimana yang 20 lolos profile assessment ini?
Yang kedua adalah tahapan-tahapannya.
Tahapan-tahapannya ketika misalnya tidak mengutamakan LHKPN sebagai standar.
Padahal itu dalam kapasitas pejabat.
Dia sangat penting untuk melihat ini punya indikator kira-kira integritas enggak.
Terus kemudian seolah semacam ada semacam roadshow ke beberapa lembaga mengharapkan meminta nama gitu.
Padahal kalau tujuan awal KPK sebagai trigger mechanism.
Memeriksa gitu.
Makanya kalau kita lihat sekarang bukan hanya kami yang khawatir, sangat banyak.
Ini ada PP Muhammadiyah, Lakpesdam NU, tadi misalnya Bu Sinta Nuriyah juga sangat khawatir.
Ini bacaan yang sama dirasakan oleh hampir seluruh.
Nama-nama yang lolos ada yang menurut Anda mengkhawatirkan?
Jika kemudian dilolos menjadi pimpinan KPK, kenapa?
Bukan hanya kami, ini kami mengutip misalnya berita KPK.
KPK sendiri mengakui ada nama nama di 20 orang itu yang bermasalah.
KPK sudah memberikan catatan, misalnya ada yang diakui KPK pernah melanggar etik.
Selama dia di KPK misalnya. Nah, sekarang dia.
Bagaimana orang pernah melanggar etik di KPK, terus dia jadi capim.
Itu kan meruntuhkan semangat integritas KPK gitu.
Itu dari institusi kepolisian dan juga kejaksaan yang selama ini disoroti itu.
kita nggak nyebut nama itu
Ya, siapa pun calon nama yang kemudian disebut oleh KPK 20 nama ini.
Kita penting perhatikan.
Rekomendasi lembaga KPK yang selama ini punya riwayat, punya bukti.
Mereka mengakui punya bukti dan bahkan KPK siap bongkar nama-nama itu.
Penting sangat diperhatikan.
Untuk menjaga agar.
Kira-kira calon pemimpin berikutnya yang memimpin mereka, yang memimpin KPK.
Bersih dari itu semua.
Artinya itu berangkat dari sejumlah temuan-temuan mungkin dari teman-teman.
Dan kemudian ini disampaikan.
Dan kami kan misalnya gini, kami kan juga bukan hanya sekarang ini mengawal.
Dalam tanda kutip ya, anti korupsi gitu.
Kami menjaga ketika ada misalnya sosok pimpinan, direktur atau apa pun.
Yang diduga melanggar etik, kami aktif melaporkan.
Kami terus mengontrol kerja kerja KPK selama ini.
Kalau ada orang yang kira-kira ini bermasalah secara etik, integritas, kami laporkan.
Ke Dewan Etik dan lain-lain.
Nah, nama-nama itu kan bisa di tracking.
Dengan mudah jejak digital.
Kami juga tinggal cek laporan kami.
Kami pernah melaporkan ini ABCDE.
Kami pernah meyakini dia adalah melanggar etik.
Nah, sekarang jadi pimpinan.
Ini di level yang paling tinggi.
Ini bahaya sekali.
Oke, jadi rekam jejaknya ya.
Jadi bukan integritas itu bukan cuma ya saya punya integritas, saya punya keyakinan ini, presentasi saya bagus.
kita harus melihat track record sebelumnya
Apakah dia pernah terlibat misalnya?
Atau pernah diduga bagian dari melemahkan KPK.
Itu penting diungkap.
Anita, sejumlah figur dipertanyakan track recordnya, integritasnya tadi juga disampaikan oleh Mas Isnur.
Apakah itu kemudian kritikan yang berdasar?
Atau kemudian hanya berangkat dari fobia fobia saja?
Saya kira tidak berdasar dan fobia.
Karena tidak ada satupun bukti.
Bahwa ada keputusan sidang etik, ada sidang etik.
buktinya ada sidang etik
Mereka hanya mengatakan melanggar etik.
Buktinya ada sidang etik kapan?
Itu kita udah telusuri juga.
Baik ke KPK maupun ke yang bersangkutan yang dituduh.
Ini kan yang dituduh sebenarnya dua orang aja.
Dari 20 itu cuma dua.
Tadinya tiga, tapi satu Dharma Parengkun berhasil dibully, akhirnya terpental.
Ini cuma dua, Antam sama Firly.
Yang berasal dari institusi yang sama begitu ya?
Iya, yang dituduh sama teman-teman ini.
mereka sangat fobia dengan itu
Sangat fobia dengan dua orang ini.
Jadi Anda melihatnya sebagai sebuah tuduhan?
Fitnah, persekusi, pembunuhan karakter, kemudian kriminalisasi.
Makanya kemudian tadi itu teman-teman dari kelompok mahasiswa melaporkan teman-teman ini.
Di sini ada tiga orang yang dilaporkan.
Adnan Topan, Asfinawati, ini dari LBHI, dan Ferbi Diansyah.
Ini mereka laporkan.
Tuduhannya adalah persekusi.
Kita berharap polisi segera memproses ke pengadilan.
Biar nanti apakah mereka terbukti atau tidak.
Karena sejauh ini dari penelusuran kita tidak ada bukti.
Dituduh mereka melanggar etik.
Kapan sidang etiknya? Apa hasilnya? Tunjukin dong.
Kalau kemudian ada rekam jejak yang mengindikasikan ke arah sana bagaimana?
Kita buka sama-sama, kita dorong orang itu buka ke pengadilan.
Jadi jangan hanya segera melontarkan isu tanpa ada bukti.
Kalau saya katakan mereka dilaporkan, ini ada bukti laporannya.
Nah, di kasus yang soal etik kami juga mendesak yang sama.
Kan ini ada pengakuan berita, jubir mengatakan.
Makanya jubirnya buka. Kami mendesak kepada KPK sejak awal.
Kalau emang ada aparatnya yang melanggar etik.
Dan misalnya dikembalikan ke institusi asal.
Buka, laporkan ke publik. Agar menjadi Tunjukkan buktinya seperti ini.
Tapi kan kami berdasar pada laporan laporan yang resmi.
Berarti Anda ini terpengaruh kabar bohong.
Lembaga KPK sebagai lembaga institusi yang punya bukti bukti itu.
Harus membuka kepada publik.
Kita punya pengalaman waktu Pak Samad di sidang etik.
Dan Dewan Etiknya membuka itu secara terbuka sidangnya.
Nah, kami bisa melihat bagaimana waktu itu persidangan pada Samad.
Nah, kami meminta juga. Jadi kami bukan asal tuduh tanpa dasar.
Kami atas dasar rekam jejak yang ada, pengakuan resmi lembaga.
Makanya kalau sebelum pegang bukti harusnya jangan ngomong.
Bisa dilaporkan juga sama seperti ini. Kabar bohong.
Mengatakan bahwa ini dilaporkan ada buktinya.
Dilaporkan ya nggak apa-apa. Kita udah sering jangankan masyarakat sipil.
pimpinan adik adik kriminalisasi
Ketika Anda menuduh, mengutip Febri, Anda tidak punya pegang bukti.
Kan Anda sama menyebarkan kabar bohong.
Kami nggak nyebut nama loh, Mas. Saya nggak nyebut nama.
Kami nggak menyebut nama.
Lebih tidak mendasar lagi.
Kami membuat indikator-indikator.
Menyarankan kepada pansel ini indikator yang kira-kira harus dipenuhi.
Indikatornya A, B, C, D, E.
Nah, ada lembaga-lembaga yang memperhatikan itu.
KPK memperhatikan itu, memberikan bukti bukti itu.
20 kepada pansel.
Nah KPK, ya kita KPK saja silahkan berkomunikasi dengan pansel.
Nah, ketika Anda bicara di sini, Anda harus tunjukkan buktinya dong.
Sama seperti saya ini bukti.
Kalau nggak Anda menyebarkan kabar bohong.
Tapi sebenarnya gini, ini asal muasalnya ini sejak lama sebenarnya.
Sejak sebelum cicak buaya lah sebenarnya.
Permusuhan antara oknum-oknum di KPK.
Dengan polisi itu sudah terjadi.
Dan berjilid-jilid itu kan.
Cicak buaya satu, dua.
Ini adalah ujungnya.
Kemudian sebelum ini sempat terpecah yang saya katakan.
KPK itu terbelah antara polisi India dan polisi Taliban.
Antara kelompok Nopel dan non Nopel.
Kelompok-kelompok Novel ini sangat alergi kalau dua orang ini masuk.
Pele sama Antam.
Karena mereka ini sangat radikal menghadapi kubu Novel.
Kalau tuduhan begitu, sepanjang tuduhan itu tidak ada buktinya, itu adalah fitnah.
Ya, saya ke Mas Isnur.
betul tidak apa yang dikatakan oleh bang neta tadi
Bahwa ini semua berangkat dari sebetulnya kasus-kasus dari yang lama, dampaknya ke hari ini.
Gini, KPK itu dalam kerja kerjanya itu sangat bersentuhan dengan kira kira musuh negara.
Musuh negara ini siapa? Koruptor.
Ketika dia menghantam koruptor, akan ada serangan balik yang sangat kuat.
Dan dalam sejarahnya KPK ada sejarah di mana pelemahan-pelemahan.
Cicak buaya satu, cicak buaya dua.
Dan pelemahan-pelemahan yang lain sampai serangan-serangan fisik yang sangat brutal.
Istilahnya Pak Jokowi ini biadab.
Kita harus perhatikan sebagai rangkaian utuh upaya pelemahan KPK.
Itu yang istilah PP Muhammadiyah.
Ada upaya pelemahan KPK.
Ini pelemahan ini nggak bisa dipungkiri.
Semua orang mengakuinya, riset dan lain-lain semua menemukan itu.
Dan kita harus aware.
Ada upaya pelemahan-pelemahan secara sistematis.
Dalam bentuk apa pun.
Nah, kami melihat PP Muhammadiyah hari ini konfres mengatakan bahwa.
Upaya-upaya yang sistematis itu sekarang pada tahap yang levelnya puncaknya.
Apakah artinya proses ini justru bagian dari pelemahan untuk ke KPK itu sendiri?
Atau kemudian Anda melihat bahwa ada konflik kepentingan sebetulnya dalam proses seleksi ini?
Kami harus break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, Anda kembali di Layar Demokrasi, kita masih melanjutkan soal mempertanyakan pilihan pansel Capim KPK karena ada sejumlah kritikan yang mengiringi proses seleksi Capim KPK ini. Tadi juga kita sudah dengarkan pendapat masing-masing dari Bang Neta dan juga Mas Isnur. Saya lanjutkan lagi ke Mas Isnur. Kalau begitu tadi Anda katakan upaya
Memperkuat KPK, tapi justru sebaliknya. Artinya apa pandangan Anda soal pansel KPK yang kemudian memilih capim ini?
Iya, bukan hanya kami.
Ini lembaga sangat banyak ya.
PP Muhammadiyah, Lakpesdam PBNU, para tokoh bangsa ini Buya Syafi'i Ma'arif.
Dalam artian ini dilihat oleh bangsa.
Dilihat oleh seluruh penjuru Nusantara.
Oleh berbagai kampus, berbagai lembaga.
Ada sesuatu yang ganjil yang kami lihat.
Apa yang ganjil itu, Mas?
Ya, pertama tadi saya bilang pertama dari penunjukan panselnya.
Kok ini kayak nggak sungguh-sungguh Pak Jokowi mencari orang yang berintegritas dalam hal pansel.
Yang kedua, proses prosedur prosedurnya.
Kok misalnya ada nama-nama yang kami launching di LHKPN belum melaporkan.
Padahal dia punya kewajiban sebagai penyelenggara negara melaporkan.
Kemudian KPK mengatakan ada yang bahkan melanggar etik.
Pernah melanggar etik kok terus lolos gitu.
Ada tadi misalnya kasus yang diuji publik.
Berceritakan pernah diintervensi oleh atasannya.
Dan dia tunduk terhadap intervensi.
Misalnya, kok masih lolos sampai tahapan seperti itu?
Oke, soal integritas pansel, apa integritas seperti apa yang Anda pertanyakan?
Pertama, dia sejauh mana gerakan anti korupsinya.
Yang kedua, dia kaitannya apa?
Dengan posisi-posisi jabatan dia misalnya.
Itu yang kami beri catatan.
Nah, catatan Anda apa? Evaluasi Anda apa dari kawan-kawan Koalisi memberikan catatan.
Polisi memberikan catatan.
Misalnya ada beberapa anggota pansel yang dia tenaga ahli.
Di institusi tertentu.
Sehingga dia punya kecenderungan menurut PP Muhammadiyah.
Beberapa nama pansel ini.
Seperti itu. Itu yang kami soroti.
Oke, artinya memiliki konflik kepentingan begitu Anda mau bilang?
Dan ini dirasakan juga oleh banyak kelompok-kelompok.
Oleh banyak masyarakat yang lain.
Nah, kami mengkritisi di sana.
Sebagai masyarakat sipil tentu kita terus memberikan kritik.
Memberikan catatan, memberikan masukan.
Agar ini dalam terus koridor yang kira-kira.
Capim ini sebagai lembaga yang punya kemenangan super body.
Kita harus benar-benar punya pimpinan yang sangat baik.
Oke, Bang Neta.
Menduga bahwa ada konflik kepentingan.
Kalau saya lihat pansel itu integritasnya bagus ya.
Nggak ada masalah.
Itu kebetulan itu teman-teman saya juga.
Teman-teman beliau juga.
Bahkan Bang Hendardi itu dari LBH juga.
Nggak ada masalah.
Cuma memang kekacauan di KPK ini dibawa keluar, kemudian dipolitisasi.
KPK itu sekarang dalam keadaan kacau.
Status KPK hasil audit BPK kemarin itu WDP.
Status WDP itu adalah status yang sangat naib bagi sebuah lembaga anti rasuah.
Harusnya dia WTP.
Artinya dengan WDP dia adalah sapu kotor yang mau.
Berambisi membersihkan kekotoran, korupsi.
Harusnya dia yang diperiksa polisi dan jaksa itu.
KPK sekarang ini ada 7 dugaan kasus korupsi yang kita temukan di KPK.
Baik, Bang Rita, sebelum ke situ.
Artinya Anda tidak melihat bahwa ada konflik of interest dari sejumlah nama-nama calon.
Nama-nama pansel ini dalam proses capim KPK ini?
Karena tadi kan kita katakan bahwa ada kemudian staf Kapolri, pengajar dan sebagainya, itu bagaimana?
Saya tidak melihat ya.
Hendardi dia bukan staf Kapolri.
Di dalam struktur itu tidak ada staf Kapolri.
Kalau kemudian dia sering diundang untuk memberikan ceramah di institusi Polri.
Teman-teman LBH juga sering yang lain.
Saya juga sering.
Yenti Garnasih, dia staf pengajar apa namanya Trisakti, sering diundang berbicara di Polri.
Saya kira itu bukan menunjukkan bahwa dia tidak punya integritas.
Justru keahlian dia sebagai pakar pencucian uang, keahlian Hendardi sebagai pakar hak asasi manusia.
Itu dibutuhkan untuk memberikan pencerahan pencerahan ke polisi gitu.
Nah, kalau kemudian itu disangkut pautkan, ya jadi yang kita bertanya.
Yang punya konflik of interest itu teman teman koalisi atau siapa?
Teman-teman koalisi ini sepertinya.
Mau melindungi kebusukan di dalam KPK.
Kalau saya terangan saya bilang KPK sekarang sudah sangat busuk.
Harus ada paradigma baru untuk mengubahnya.
Harus ada pimpinan baru yang membawa paradigma baru.
Oke, baik Bang Neta, artinya ketika tadi Anda menyebut dua nama tadi itu dari institusi kepolisian,
Kalau kemudian ini dikritisi, Anda melihat ini artinya apa?
Kalau teman-teman ini mengkritisi ini tuh kenapa?
Jadi sebenarnya ujung-ujungnya kritisi ini hanya mau menggagalkan calon polisi.
Itu aja, dua tadi itu.
Karena dua itu berbahaya.
Untuk Mobile CS.
Saya bilang terus aja.
Jadi kebetulan saya mendapat informasi internal Polri menginginkan dua jenderal ini masuk menjadi pimpinan KPK.
Dan itu akan saya tolak.
Jangan dua, satu.
Karena kalau dua ini sama aja main keroyok.
Harus satu orang polisi yang jadi pimpinan KPK, jangan dua.
betul tidak apa yang dikatakan oleh bang neta
Termasuk dua nama tadi.
Jadi artinya teman teman ini mempermasalahkan dua nama ini atau
Ya mempermasalahkan dua nama.
Dari kepolisian saja.
Tadi saya bilang sejak awal bahwa kami ini lembaga yang konsisten.
Puluhan tahun mengkritisi.
Dan bukan hanya teriak-teriak pro KPK.
Ketika KPK ada masalah, kami juga yang mengkritisi.
Melaporkan ketika ada pelanggaran etik.
Itu kami yang melaporkan.
Jadi konsistensi track record lembaga itu menjaga itu penting dinilai.
Apakah punya kepentingan yang luar biasa dan kepentingannya di mana?
Kepentingan kami jelas.
Satu, anti korupsi berjalan dengan sangat baik.
KPK sebagai lembaga yang selama ini jadi harapan publik tidak dilemahkan.
Itu kepentingan kami.
Tidak ada urusan nama dan lain-lain.
Tapi kami penting menjaga berteriak setiap saat ketika ada nama yang tertentu.
Yang punya track record buruk siapa pun dari mana pun.
Kami akan perhatikan itu.
Tapi Anda ini absurd.
Nggak menyebutkan siapa orangnya.
Itu sangat panjang.
Sangat panjang track recordnya.
Bahkan sejak awal pendirian KPK pun kami.
Nah, yang kedua tadi Pak Neta.

ini data nih

Mendapat WTP 5 tahun berturut-turut.
Jadi ada data yang menurut kami diragukan, dipertanyakan gitu ya.
Audit BPK kemarin kan WDP.
Ini yang kami lihat di web resminya gitu ya.
Nah, penting bahwa teriakan ini dianggap sebagai perhatian warga negara.
Jangan dianggap sebagai ah ini ngerecokin.
Pengen ini, pengen ini.
Enggak, konsistensi itu di.
Baik, Mas Isnur, yang jelas kemudian meskipun tidak disebutkan secara jelas ya.
Tapi kemudian kan ini publik kemudian menangkapnya bahwa ada kritik terhadap calon calon yang berasal dari institusi kepolisian.
Apakah ini kemudian memang tidak mau ada perwakilan dari kepolisian?
Atau hanya dua nama yang tadi disebutkan oleh Bang Neta itu yang bermasalah?
atau bagaimana sebetulnya
agar kemudian lebih jelas
Selama ini mengkritisi siapa pun, Mas.
Siapa pun dari lembaga mana pun.
Kalaupun dia advokat.
berserahkan track record nya
Misalnya kalau dia advokat.
Kalaupun dia pencatatan yang buruk.
Nggak ada institusi ini, ini.
Bu Basaria kan juga dari institusi kepolisian.
Walaupun dia pensiun dini dulu ya.
Dan kita hargai selama dia mimpin, kita ketemu rapat bareng dan lain-lain.
Itu biasa saja.
Nah, ada siapa pun, lembaga mana pun.
Dari LSM sekalipun kalau dia nggak menguasai.
Saya bilang tadi.
Ada wakil masyarakat yang mungkin dia nggak selama ini terlibat di isu anti korupsi.
Misalnya, tiba-tiba dia mencalonkan diri.
Dia nggak tahu isu anti korupsi.
Ngapain lu mencalonkan diri?
Kira-kira begitu, Mas.
Tapi evaluasi dari teman teman koalisi Kawal Capim KPK ini apa terhadap beberapa nama yang kemudian disoroti betul betul sampai dengan hari ini?
Nah, tadi yang kami berikan indikator, Mas.
Di antaranya tadi misalnya ada dugaan dia melanggar etik.
Jadi pansel ini seharusnya dalam tanda kutip ya, kalau sejarahnya ini harus mencari justru kesalahan atau kira-kira.
Tanda kutip titik hitamnya.
Harus mencari yang terbaik itu di mana titik hitamnya digali.
Yang jelas ini sudah berjalan.
Sudah ada 20 nama yang lolos profile assessment.
Kemudian nanti akan dipilih lagi oleh Presiden Jokowi ya, Bang Neta ya.
Akan diserahkan pansel 10 nama ke presiden.
Dan nanti akan dibawa ke DPR begitu.
Ini sudah berjalan di tengah hujan kritikan ini.
Apa yang kebetulan, apa yang harus diperbaiki dalam proses ini?
Dan apakah kemudian perlu untuk kemudian ada
Intervensi dari presiden misalnya.
Yang selama ini juga cukup disuarakan ya oleh teman-teman.
apakah itu perlu atau tidak
tapi kita bahas nanti di segmen berikutnya
Kami akan segera kembali.
Anda masuk ke segmen terakhir.
Dialog saya ke Mas Isnur lagi sebelum nanti saya akan ke Bang Neta.
Kalau begitu Mas Isnur, ini sudah berjalan.
Bagaimana kemudian menurut Anda untuk bisa mengawal ini bersama-sama agar tidak ada konflik kepentingan ataupun intervensi dalam hal pemilihan capim KPK ini?
Jadi sekarang sudah sangat banyak masukan dari masyarakat.
Lembaga keumatan, lembaga-lembaga yang selama ini peduli sama anti korupsi, sama KPK.
Dan kita meminta betul kepada Pak Jokowi mereview semuanya.
Itu kan orang yang diberikan SK.
Dia. Dia harus mengevaluasi.
Apakah yang diberikan SK telah memenuhi syarat-syarat yang diharapkan gitu.
Yang undang-undang harapkan, undang-undang tentukan.
Nah, kami meminta Jokowi mereview itu kembali semua.
Kalau emang kira-kira ya menimbulkan madarat ke depannya lebih tinggi lagi buat KPK, buat pemerintahan, buat apa namanya, buat anti korupsi.
Ya kalau emang harus diulang, diulang.
diganti semuanya begitu kalau penguatan diulang
Salah, iya.
Kalau emang masukan masyarakat ini ditimbang, diterima dengan baik, direview kembali oleh timnya Jokowi misalnya.
Dia tidak puas terhadap.
kerja pansel selama ini.
Atau misalnya bisa jadi dia memilih yang terbaik di antara yang tersisa misalnya.
Itu bisa dilakukan.
Apakah artinya ini kemudian Anda meminta presiden untuk intervensi di tengah tengah proses ini?
Itu haknya dia.
Karena dia yang meng-SK-kan.
Dia yang juga mengevaluasi.
Nah, mengevaluasi tentu presiden punya tim.
Dari mana timnya ya dengan berbagai cara.
Dia pasti punya informasi dan lain-lain.
Dan masukan masyarakat sangat penting buat Pak Jokowi.
Oke, dari 20 nama yang lolos ini.
Catatan dari teman-teman.
Adakah kemudian yang memang layak untuk betul betul lolos sampai dengan proses berikutnya?
Kalau kemudian Anda meminta untuk ini direview kembali.
karena kan dari dua puluh diseleksi lagi di sepuluh mas
kami belum tahu nih sepuluh yang diserahkan kepada pak jokowi ini siapa
Siapa siapa saja begitu. Oke.
Paling 20 sudah kami berikan kira-kira review-review catatan di berbagai kesempatan.
Bang Neta, perlukah Presiden mereview pilihan ini? Nggak perlu saya kira.
Tuduhan mereka nggak ada buktinya kok.
Kalau mereka sebutkan.
Rekam jejak.
Mereka kan nggak sebutkan siapa.
Kalau saya kan sebutkan ini ada buktinya.
Mereka nuduh tanpa bukti.
Itu kan sama fitnah.
Ngapain fitnah didengar presiden?
Sama aja mereka mengkriminalisasi.
Nggak perlu didengarin.
Presiden jalan terus.
Ketika nanti pansel menyerahkan 10.
Presiden tinggal milih.
5, 5 serahkan ke DPR.
DPR akan memilih siapa.
Buktinya sangat ada, Mas.
Bukti integritas. Sebentar, LK, Buka webnya.
LHKPN itu kan untuk pejabat.
Mereka kan baru calon.
Nanti dong setelah mereka jabat baru mereka menyerahkan LKPN.
Ini persepsi yang salah.
Kalau beberapa orang yang memang sebelumnya bukan pejabat.
Memang nggak punya kewajiban.
Mereka kan untuk Tapi kalau yang
Kalau yang sebelumnya dia pejabat.
Apakah pejabat kejaksaan, kepolisian tidak wajib LHKPN?
Ada peraturan Kapolri-nya, Mas.
Pejabat kepolisian tertentu wajib LHKPN.
Dan mereka ketika pejabat Polri kan sudah.
Nah, itu
Menyerahkan LKPN mereka.
Tapi sebagai pejabat.
Sebagai pimpinan KPK.
Mereka belum terpilih.
Tapi sebagai jenderal polisi.
Menjadi Kapolda atau menjadi apa.
Mereka kan sudah serahkan.
Kalau nggak kan ditegur sama institusinya.
Nah, jadi ada salah kaprah ini, teman-teman.
Semua pejabat dari semua pemerintahan.
Itu dicek lagi.
Kan itu ngeling semua.
Dicek aja ada nggak?
Mereka sebagai pejabat polisi ada dong.
LHKPN-nya itu ada apa enggak.
Situs web itu sangat terbuka.
Masyarakat bisa menilai.
Sudah ada atau belum gitu loh.
Cek namanya siapa.
Buka situs laporan LHKPN-nya ada apa enggak.
Kalau nggak ada ya berarti kita bisa.
Sebagai pejabat polisi ada.
Tapi sebagai pejabat KPK belum.
Mereka kan baru capim.
Nanti setelah mereka menjabat baru.
Ini kan salah kaprah teman-teman ini.
mas isner kalau kemudian tadi katakan oleh bang netam
Bahwa tidak perlu karena tidak ada dasar untuk bukti.
Kalau presiden harus betul-betul mereview.
Artinya itu bagaimana menurut Anda?
Sesuatu yang belum terungkap di luar belum tentu ada bukti.
Apakah KPK di dalam
Jadi sekuat apa kemudian dasar itu?
Bisa mereview.
Ketika KPK bilang kami punya bukti.
tuh tunjukin dong
KPK bilang sudah menyerahkan bukti-bukti itu.
Makanya saya tunjukin.
KPK sudah menyebut itu sebagai rahasia negara.
Tentu kami menghormati itu.
Ada beberapa yang nggak bisa di publik, ke publik itu kami menghormati itu.
Tapi kan pertanyaannya ke Jokowi bisa meminta KPK.
Kalau KPK bilang punya bukti.
KPK sudah menyerahkan kepada pansel.
Jokowi bisa minta lagi kepada KPK. Seperti.
Seperti Jokowi meminta KPK dalam hal calon-calon menteri.
Kan beberapa diriliskan.
Misalnya seperti itu.
anda bukti sudah diserahkan misalnya itu
Saya sudah mencek langsung ke KPK maupun ke orang-orang yang bersangkutan.
Tidak ada sidang etik.
tidak ada sidang etik
Sidang etik untuk Firly itu tidak ada.
Yang ada adalah Firly melaporkan kepada jajaran pimpinan.
Bahwa ketika dia main tenis.
Tuan Guru Bajang itu datang.
Dan bukan janji.
Karena dia maintenance diundang sama Pangdam sana.
Karena dia mantan Kapolda di sana kan.
Cuma itu tidak ada sidang etik.
Jadi kalau teman-teman bilang sedang etik.
Jadi tuduhan tanpa dasar ini tidak perlu ditanggapi serius oleh siapa pun.
Kita ke closing statement masing-masing.
Saya ke Mas Isnur dulu.
Jadi apa kemudian highlightsnya?
Ini kemudian ke depan.
Karena prosesnya akan berjalan seperti apa.
di tengah kemudian dipertanyakan juga oleh mbak neta soal bukti dan lain sebagainya itu bagaimana
Sekarang ada di tangan Jokowi.
Bagaimana dia mau menyikapi KPK untuk masa depan.
Tentu Pak Jokowi punya beban yang sangat besar.
Kalau pimpinan yang sekarang ini hasil.
Dari yang dia tunjuk.
Ke depan misalnya menjadi sangat buruk.
Tanggung jawab di Jokowi.
Maka Pak Jokowi sangat penting memeriksa kembali hasil kinerja pansel ini.
Dan mempertimbangkan masukan masukan masyarakat.
Itu saran dari kami.
Yang kedua adalah jika dirasa memang ini menimbulkan madarat yang sangat besar.
Pak Jokowi menimbang ada temuan-temuan fakta-fakta baru yang dia temukan dengan timnya.
Tentu Pak Jokowi harus bersikap tegas.
Jangan ragu sebagai presiden untuk kira-kira bersikap membuat keputusan yang terbaik buat bangsa.
Bang Neta terakhir, go ahead pansel ini atau kemudian mereview lagi karena ada kritikan.
Dan juga masukan dari masyarakat.
Bekerja dengan seperti yang sudah dia lakukan.
Serahkan sesuai jadwal ke presiden.
Kemudian pilih figur figur yang bisa membawa paradigma baru bagi KPK.
Yang penting ke depan KPK terus WTP dan perpecahan antara polisi India dan Taliban itu harus dihindari.
Rekonsiliasi dan membawa warna baru.
Yang penting juga pencegahan.
Itu harus menjadi.
Apa namanya, sasaran utama KPK.
Karena selama ini KPK itu seperti pemadam kebakaran.
Ada korupsi disiramin.
Yang penting itu pencegahan.
Bagaimana supaya korupsi ini tidak menjadi mewabah ke mana-mana?
Itu sebenarnya fungsi ke depan KPK.
Kita tunggu bersama sama bagaimana ini prosesnya ke depan.
Karena tentu kita akan semua kita mengawal proses ini.
Karena tentu kita berharap ada pansel ini.
Proses ini betul-betul melahirkan pimpinan-pimpinan yang berkualitas.
Juga punya integritas.
Terima kasih banyak Bang Rentas Farid.
Terima kasih banyak. Terima kasih, Mas Ren.
Sudah hadir malam hari ini.
Dan peneliti Perhimpunan Pendidikan Demokrasi Rocky Gerung.
Bahkan meminta Presiden Jokowi untuk mengintervensi proses seleksi calon pimpinan KPK.
Seperti apa intervensi yang diharapkan?
Kita akan temukan jawabannya usai jeda.